Melalui sambungan telepon sudah ada Ketua Persatuan Perawat Nasional Indonesia, PPNI DKI Jakarta, ada Jajang Rahmat.
Pak Jajang, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak Jajang, kalau sekarang pemerintah minta masyarakat untuk melakukan aktivitas dari rumah.
Tapi kita tahu nampaknya hal ini nggak jadi pengaruh ya Pak untuk tenaga kerja medis.
Nah, sejak dinyatakan COVID-19 positif masuk Indonesia 2 Maret lalu.
Ada kekhawatiran seperti apa Pak yang dirasakan oleh teman teman perawat khususnya di Jakarta?
Ya, kami garda terdepan dalam pelayanan, Mbak.
Jadi teman-teman perawat langsung memberikan pelayanan.
Salah satunya adalah bisa di puskesmas, bahkan sekarang sudah langsung di pelayanan rumah sakit.
Terutama di ruang isolasi tersebut.
Rasa khawatir, takut pasti ada.
Tetapi dengan jiwa dedikasinya mereka terus melakukan pelayanan, Mbak.
Akan tetapi hal ini sebenarnya minta dukungan dari pemerintah bagaimana perawat kami.
Di layanan itu memang.
Dilengkapi dengan APD yang lengkap gitu, Mbak.
APD-nya lengkap, kemudian sarana yang lain yang penunjangnya juga dipenuhi.
Kekhawatiran itu bisa ditepis oleh kami kalau memang pemerintah dalam hal ini.
Menyiapkan seluruh kelengkapan yang sesuai buat kami, Mbak, di lapangan.
Kira-kira gitu, Mbak.
Oke, Pak Jajang terakhir ngecek nih.
APD kita seberapa cukup untuk menangani lonjakan angka COVID-19 khususnya di Jakarta?
Iya, kalau saya cek teman-teman di lapangan saat ini masih cukup.
Tapi berapa banyak dan berapa lama nanti persiapannya.
Ini yang mereka sendiri tidak paham, Mbak.
Jadi saat ini kekhawatiran yang paling dalam adalah dari teman-teman bagaimana pemerintah.
Menjamin seluruh tenaga kesehatan, khususnya kami di keperawatan, bahwa kami disiapkan.
Alat pelindung diri yang sesuai gitu.
Nah, ini kepastian ini yang perlu kami dapatkan gitu.
Kemudian bagaimana multivitamin bagi teman-teman kami di layanan juga harus dipikirkan.
Kenapa? Karena sangat melelahkan bekerja di unit khusus atau di ruang isolasi COVID ini, Mbak.
Dia bekerja 4 jam kadang-kadang di ruangan tersebut, paling lama gitu, 2 jam sampai 4 jam.
Bahkan tidak sempat makan, tidak sempat minum gitu kan, sampai buang hajat pun nggak sempat.
Dan ini harus disiapkan gitu.
Dan harus menggunakan APD itu selama jam itu ya?
Kemudian kami jangan nanti disuruh berperang, kira-kira begitu, tapi amunisinya, perlengkapannya tidak disiapkan secara baik gitu.
Jangan sampai kami disuruh perang tapi amunisinya nggak ada.
Nah, ini yang perlu dijamin oleh pemerintah terhadap kami di layanan.
Terutama teman-teman kami perawat yang ada di lapangan, Mbak.
Jangan sampai nanti kami masuk.
Bekerja, kemudian kami tidak dijamin keselamatannya.
Nah, pemerintah harus menyiapkan itu, dikuatkan betul bagaimana kita diberikan kepastian bahwa APD ada, aman.
Sarana yang lain ada, kira-kira gitu.
Tapi dari Dinas Kesehatan Jakarta sudah memberikan koordinasi mengenai jaminan APD dan juga pemberian tadi.
Concern Pak Jajang adalah multivitamin kepada seluruh tenaga medis di Jakarta.
Pak Gubernur, Bapak Ibu Kepala Dinas juga sudah sampaikan bahwa APD siap di lapangan, kira-kira gitu.
Kemudian terkait dengan bantuan dari pemerintah daerah juga sudah disampaikan akan diberikan transportasi bagi teman-teman yang terlibat di layanan COVID ini.
Dan ini memberikan semangat buat kami apabila memang itu disiapkan dengan betul, Mbak. Gitu.
Sekali lagi, kami berharap jangan kami disuruh berperang tapi amunisinya tidak ada.
Dan dipastikan itu.
Kemudian yang kedua.
Kami juga berharap ada keterbukaan, Mbak, keterbukaan data gitu.
Artinya perawat ini ada yang di rumah sakit, ada juga yang di puskesmas, Mbak.
Di puskesmas yang langsung melakukan pemantauan orang dengan pengawasan.
Dan ini juga banyak perawat yang turun, baik itu secara langsung ke rumah-rumah untuk melakukan pemantauan.
Nah, yang kasus pertama adalah bagaimana perawat di puskesmas juga datang ke rumah.
Melakukan identifikasi, memastikan datanya, kemudian kontak langsung untuk bertanya dari mulai tanda-tanda pita dan lain-lain juga memberikan pemeriksaan di sana.
Itu yang disiapkan, Mbak, gitu.
Jadi bukan hanya di layanan rumah sakit, tapi sampai dengan bagaimana APD teman-teman di puskesmas yang melakukan kunjungan untuk ODP.
Orang dengan pengawasan juga siap di sana.
Kira-kira gitu, Mbak.
Pak Jajang, sejauh ini.

Ada nggak sih Pak perawat atau petugas medis yang mungkin berbagi kisahnya, gimana sih cara perawat ini saling membagi tugas dengan jam yang sekarang ditambahkan?
Kemudian kesulitan untuk bertemu dengan keluarga mungkin yang menjadi penyemangat.
Ada cerita cerita seperti itu nggak sih, Pak Jajang?
Jadi teman-teman kami khususnya yang sudah di ruang isolasi itu bercerita bahwa dia menyiapkan diri untuk masuk di ruang isolasi tersebut.
Kemudian memberikan waktu pelayanan minimalnya 2 jam.
Maksimal sampai 4 jam.
Nah, yang repot kalau sudah ada yang meninggal, Mbak.
Pasiennya itu bisa lebih.
Kenapa? Misalnya pas mau keluar tapi pasiennya gawat kan nggak mungkin ditinggalin.
Sehingga dia akan lebih panjang waktunya gitu.
Ini yang dikeluhkan teman-teman juga sampaikan.
Kemudian dia juga, saya tanya apakah ada pengucilan dari keluarga karena takut tertular gitu.
Sampai saat ini mereka bercerita bahwa keluarga tidak ada yang takut gitu.
Kemudian dengan tetangga yang melihat bahwa dia bekerja di ruang isolasi juga nggak ada ketakutan itu.
Tapi saran ke depan, Mbak, kalau memang eskalasinya lebih tinggi, barangkali memang perawat atau tenaga kesehatan yang memberikan layanan COVID ini.
Disiapkan asrama atau tempat tinggal dekat rumah sakit apabila eskalasinya lebih tinggi.
Sehingga dia fokus per 14 hari di
Dirotasi gitu.
Dan ini memungkinkan orang untuk fokus di layanan.

Karena kelelahan, Mbak. Kalau udah lewat 14 hari itu pasti kelelahan tenaga perawat di sana.
Kira-kira gitu, Mbak.
Dan juga untuk menekan penyebaran atau persebaran COVID-19 ya Pak?
Baik, Pak Jajang, salam kami untuk rekan-rekan perawat, rekan-rekan tenaga medis di sana.
Tetap semangat, terima kasih banyak dan salam hormat kami untuk mereka, Pak Jajang.
Terima kasih banyak, Jajang Rahmat.